Itu Selasa pagi, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK memeriksa Ahok sebagai saksi pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Ahok datang ke gedung KPK pukul 9.35 tanpa memberikan keterangan apa pun kepada wartawan.
KPK akan menggali keterangan Ahok mengenai alotnya pembahasan dua raperda terkait reklamasi Teluk Jakarta.
Selain Ahok, sebelumnya sejumlah pihak telah diperiksa KPK.
Di antaranya Ketua Balegda DPRD DKI Jakarta M. Taufik.
Dan juga staf khusus Ahok yang kini dicekal ke luar negeri, Suni Tanuwijaya.